Gubernur Jawa Tengah Ganjar Pranowo di Sekolah Dasar Negeri Growong, Kecamatan Tempuran, Kabupaten Magelang beberapa waktu lalu.
Membawa berkah tersendiri bagi siswa maupun warga sekitar.
Gubernur menyalurkan gawai untuk siswa dan membantu perbaikan internet untuk para pengusaha.
Agar pembelajaran daring serta sektor usaha berjalan lancar.
Terima kasih Pak Gubernur Ganjar sudah memberi hadiah HP sama sinyal internet lancar.
Terima kasih Pak Ganjar udah memberi internet sampai Desa Growong, kerjanya suami sama saya mulai lancar.
Harapan besar Catur Arif dan Desi Widiawati.
Untuk dapat belajar serta bekerja tanpa kendala akses internet akhirnya tercapai.
Bantuan yang diberikan Gubernur Jawa Tengah Ganjar Pranowo telah banyak mengubah hidup mereka.
Raut muka bahagia pun tampak jelas terlukis di wajah Ibu Catur.
Siswa Sekolah Dasar Negeri Growong, Kabupaten Magelang setelah menerima bantuan gawai dan perbaikan jaringan internet.
Ibunda Catur senang karena kini anaknya bisa belajar dengan maksimal.
Dalam kunjungannya di Desa Growong, Gubernur Jawa Tengah langsung bertindak.

Siswa itu mengeluh sulit mendapatkan akses internet.
Serta masih banyak yang tidak memiliki perangkat untuk mengikuti pembelajaran daring selama pandemi.
Gubernur menyalurkan 10 unit handphone dan mengatasi akses internet yang tersendat di Desa Growong.
Pihak Sekolah Dasar Negeri Gowong pun mengungkapkan peningkatan layanan internet di desa itu.
Sangat berpengaruh positif terhadap keberlangsungan pendidikan di sekolahnya.
Bapak Gubernur datang ke sini memberikan bantuan.
Yaitu bagi anak yang kurang mampu itu bantuan 10 HP untuk pembelajaran.
Terus juga Bapak Gubernur meminta kepada dinas terkait untuk menyampaikan IndiHome.
Jaringan IndiHome sampai ke SD, alhamdulillah sudah sampai di sini sekarang.
Terima kasih Pak Gubernur pada waktu itu menelpon memang di Telkom Regional Semarang.
Kemudian kami selaku Telkom Witel Magelang langsung bergerak.
dan kita juga berkumpul dengan bapak gubernur
Segera proaktif untuk segera memberikan yang terbaik jaringan fiber optik.
Hingga ke sekolahan di titik di Growong ini.
Tentu saja, manfaat peningkatan layanan internet tidak hanya dirasakan sektor pendidikan.
Tetapi juga masyarakat umum, salah satunya usaha jasa desain logo.
Desi Widiawati yang menggeluti usaha pembuatan logo bersama suaminya.
Kini lebih mudah melakukan transaksi penjualan karena internet lancar.
Sekarang udah terbantu sama bantuan dari.
Pak Ganjar, internet udah mulai lancar, udah didukunglah penuh semuanya.
Kini, kondisi di Desa Growong yang sudah berubah drastis.
Mulai dari kebutuhan akses internet yang sudah berjalan lancar.
Baik untuk pembelajaran daring maupun layanan internet yang juga sudah mampu meningkatkan ekonomi masyarakat dapat terus dipertahankan.
Bahkan diperluas ke wilayah lainnya yang masih kesulitan mengakses koneksi internet.